Nah, berbicara soal liburan sendiri, banyak cara seru untuk mengisi liburan anak.
Salah satunya dengan mengasah kreativitas dengan bermain balong.
Iya, karena anak ini tidak hanya sekedar menyusun kotak balok.
Tapi juga merakit dan mempelajari sistem kerja robot dengan menggunakan media tersebut.
Berikut liputannya untuk Anda.
Ya, mainan berbentuk kotak dan juga beraneka warna ini bisa dibentuk dan ditumpuk sesuka hati.
Bisa jadi mainan paling favorit bagi anak-anak di seluruh dunia.
Dan mainan yang bisa mengasah kreativitas dan juga imajinasi ini.
Pernah dinobatkan menjadi salah satu mainan abad ini oleh salah satu majalah bisnis di Amerika pada tahun 1900.
Ya, dalam rangka mengisi edisi liburan kali ini,
Berbagai summer camp juga digelar dan juga menawarkan berbagai kelas yang juga atraktif dengan media Lego ataupun Duplo.
Dan salah satu kelas yang cukup menarik ini adalah salah satu kelas preschool yang diikuti oleh anak-anak usia 3 sampai 4 tahun.
Salah satu tujuannya adalah melatih keterampilan motorik mereka dan juga merangsang kreativitas dan imajinasi mereka.
Dengan membuat ataupun mempelajari dan merakit benda-benda yang ada di sekitar mereka.
Dan di sesi terakhir, anak-anak bisa berfoto dengan mainan yang mereka rakit.
Kelas yang digelar Break for Kids ini juga mengangkat beragam tema populer dan menarik.
Yang membangkitkan imajinasi dan memperluas wawasan anak dengan cara yang menyenangkan.
Engineering, Art and Math, belajar merakit robot dengan menggunakan motor dan perangkat lunak dari Lego menjadi kelas yang menantang untuk diikuti.
Sebenarnya yang paling seru apa bagian dari bikin tank bot ini?
Yang di programming.
Karena bisa ditentuin cara geraknya.
Geraknya apa aja sih?
Maju, mundur, ke kanan sama ke kiri.
Dari tiga robot yang paling seru yang udah kamu bikin?
Karena paling susah dibikin.
Paling susah, paling seru.
Ini pasti, wah bagus nih pasti nanti gerakannya ya.
Ya Yuma, sebenarnya yang menarik dari liburan dengan membuat robot ini membuat kamu apa sih?
Menurut saya buat kayak mengisi waktu kalau misalnya liburan panjang banget gitu.
Bisa ngisi waktu.
Holiday program gitu.
Bisa beberapa juga sih.
Jadi lebih bermanfaat dan lebih seru ya?
Paling seru dari bikin tank bot apa?
Yang paling serunya itu programming sih sebenarnya.
Sebenarnya kalau dari kelas umur 7 sampai 13 tahun.
Ada nggak sih Mbak goalnya apa sih sebenarnya dari program ini?
Goalnya itu untuk anak-anak lebih menantang aja sih ya.
Lebih challenging, lebih rumit dari yang biasanya.
Jadi anak-anak juga tertantang untuk bikin yang lebih wah dan modelnya lebih rumit.
Dari pembelajaran yang imajinatif dengan alat edukasi yang atraktif.
Pengalaman liburan untuk anak jadi lebih menarik dan bermanfaat.